Dimakan dong.
Enak nih, jangan diliatin doang.
Jadi gitu, Juragan.
Aku balik lagi jadi kecil.
Aku cium juragan lagi.
Kalau aku harus bikin repot juragan tiap pagi.
Please, jangan panggil aku juragan.
Bener kan cuma mimpi?
Akhirnya bisa tidur.
Minyak. Min.
Selamat pagi, Juragan.
Ngapain sih teriak-teriak gitu?
Nanti tetangga-tetangga pada bingung tahu.
Juragan, bangun, bangun, ini udah pagi.
Ternyata ada juga ya mimpi.
Nggak bisa hilang-hilang, padahal aku udah tidur lama loh.
Emang bukan juragan, itu asli.
Bau kan juragan?
Maklum lah juragan.
Namanya juga baru bangun tidur.
Ya, mandi, mandi, mandi.
Mandi, mandi.
Dimakan dong.
jangan belatin doang
jangan belatin doang
Doang.
Jadi gitu, Juragan.
Kalau aku tidur,
Aku balik lagi jadi kecil.
Aku cium juragan lagi.
Kalau aku harus bikin repot juragan tiap pagi.
Please, jangan panggil aku juragan.
Aku ini bukan juragan kamu.
Aku datang dari kampung.
Aduh, kuliah aja tuh karena beasiswa.
Itu tuh karena dosen suruh jagain.

Itu pas-pasan.
Makan pagi, siangnya meleset.
Makan siang, malamnya yang meleset.
Sekarang suruh nampung kamu.
Cantik sih, tapi geblek.
Dan makannya, oh my God.
Rakus, tau gak rakus?
Jadi maksudnya juragan ngusir aku?
Terserah kamu deh mau ngomong apa.
Udah, jangan nangis lagi ya.
Gak apa-apa kok, Juragan.
Mini harus tetap berterima kasih sama juragan.
Karena juragan udah ngasih Mini kesempatan.
Buat jadi gede lagi.
Walaupun cuma sehari.
Aku akan balik aja ke tong sampah.
Dan nungguin cowok aneh lain yang mau nyium aku.
Walaupun mungkin nggak ada lagi yang mau nyium aku selain juragan.
Palingan aku dikejar anjing liar.
Dicabik-cabik sampai hancur.
Juragan, aduh, aduh, aduh.
Aku dibakar sama sampah-sampah yang lain.
Tapi juragan tenang aja.
Aku gak akan dendam sama juragan.
Gak akan dendam sama sekali.
Ini semua emang bukan salah juragan.
Ya udah deh.
Kamu boleh tinggal sini deh.
Puas banget, makasih ya Juragan.
Tapi satu syarat.
Kamu bantu aku cari duit.
Iya. Karena waktu semenjak aku diputusin sama Mila,
Aku tuh sadar kalau cowok tuh nggak dinilai dari tampang atau otak.
Tapi dari tebel dompetnya.
Jadi sekarang cita-cita aku cuma satu.
Pengen jadi orang kaya, kaya, dan kaya.
Jadi gampang, mau beli mobil tinggal.
Langsung ngambil mobilnya. Mau beli rumah? Gampang.
Pagi, siang, malam, aduh makannya ikan, ayam, aduh banyak banget ya pokoknya.
Hidup jadi lebih gampang.
Aduh, aku nggak tahu lagi deh pokoknya serba gampang deh kalau jadi kaya raya.
Kamu yang bantu cari uang.
Wah, kasihan ini juraganku. Ganteng-ganteng, otaknya geser.
Cowok lo kemarin itu hilang. Kok bisa sih?
Aduh, gue juga nggak tahu deh. Tadi banyak yang minjem cincin itu.
Terus pas gue sadar, cincinnya udah gak ada.
Kalau enggak, Juan bisa marah sama gue.
Mau nolongin gimana? Cari cincin gitu kan susah.
Apaan sih ini? Ih, ayo juragan nanti.
Mini, Mini, udah.
Jangan panggil aku Tuan.
Malu tau gak diliatin sama orang-orang.
Sini, ngapain sih bawa tas aku?
Juragan, juragan, juragan Udah, udah.
Udah, kan.
Gak apa-apa juragan, kan udah emang kewajiban aku.
Nganterin juragan sampai kampus dengan selamat.
Sekarang kita udah nyampe kampus selamat.
Mending sekarang kamu pulang, belajar nyihir.
Nyihirin ini buat aku.
Jadi kita nggak pernah telat lagi.
Yaudah deh, aku masuk kelas dulu ya.
Ngapain sih?
Masih ngapain di sini?
Aku dengar suara minta tolong, Juragan.
Jangan gila di sini, jangan gila, please.
Tuh kan ada lagi kan juragan?
Kok juragan kenal?
Siapa yang gak kenal Theo?
Dia tuh selebritis di sini.
Dia tuh kaya, ganteng, lumayan pinter dikit.
Tapi nyebelin orangnya.
Pokoknya kamu jangan deket-deket dia.
Ini penting banget.
Jadi ternyata lo itu didepak ya sama Mila?
Loh, kenapa? Lo gak usah bingung gitu dong.
Mila yang cerita sendiri ke gue sambil dia mamerin.
Cincin yang dikasih sama pacar barunya itu.
Tuh kan bener.
Suara itu datang dari orang ini.
Tapi dari mana ya?
Ya dari dulu sih gue udah ngira kalau hubungan lo sama Mila itu gak akan pernah bertahan lama.
Lo tau kenapa?
Karena sekarang lu pikir ya mana ada cewek yang mau pacaran sama cowok yang kere banget kayak lu.
Emang enak ya jadi orang miskin?
Tapi gue berhasil ngerebut cewek lo.
Kan?
Enak direbut sama orang miskin kayak gua lagi.
Ternyata lo itu orangnya pede juga ya.
Sekarang lo pikir deh, semua orang pun tahu dan satu kampus ini pun tahu kalau gua, Theo, yang mutusin Mila.
Sekarang lo pikir mana ada cewek yang gak mau sama gue?
Kurangnya gua apa?
Ya emang gue akuin lo punya otak tuh emang sedikit lebih pinter daripada gue.
Tapi ya untuk sekarang ini gue udah lumayan pintar.
Dan gua lebih kaya dibanding lo.
Gue jauh lebih keren dibanding lu.
Dan gue lebih jago ngegombal daripada lo.
Dan yang pasti gue lebih macho.
Oke deh, maco. Gue akuin le badan lu six pack.
Apa di celananya kali ya?
Sorry, sorry, gue nggak tahu.
Aduh, ih, juragan apa-apaan sih?
Aku itu cuma nyelidikin orang itu aja, juragan.
Tapi kamu tuh penyihir genit, tau gak sih?
Tapi kan nggak perlu dibuka bajunya di depan umum ini.
Aja tuh yang mikirnya macem-macem.
Siapa juga yang mau buka bajunya Theo?
Aku itu tuh cuma dengar teriakan minta tolong.
Dan asalnya itu dari bajunya Theo.